Pemerintah Indonesia kembali menerima kedatangan vaksin COVID-19 tahap ke-56 dan 57 di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Cengkareng, Sabtu pagi.
Rencananya vaksin ini akan didistribusikan ke daerah aglomerasi dan pemerintah berharap dengan kedatangan vaksin tahap ke-56 dan 57 ini percepatan target vaksinasi.
Juta orang per hari bisa tercapai.
Dengan kedatangan 2.075.000 dosis vaksin Sinovac hari ini, maka total vaksin COVID-19 yang dimiliki Indonesia saat ini mencapai 232 juta dosis.
Bulan ini untuk pertama kalinya kita menerima vaksin Janssen dalam bentuk vaksin jadi berjumlah 500.000 dosis.
Atas nama pemerintah Indonesia, kami mengucapkan terima kasih atas bantuan yang diberikan oleh pemerintah Belanda.
Hari ini kita juga kembali menerima kedatangan vaksin Sinovac dalam bentuk jadi dengan jumlah lebih dari 2 juta dosis.
Tepatnya 2.075.000 dosis melalui skema bilateral, yaitu kerjasama dengan COVAX Facility.